Nah, memang kalau kita ngomongin soal jamu nih, seiring dengan berkembangnya zaman.
Ternyata bukan berarti memang jamu ini akhirnya ditinggalkan gitu.
Bahkan Anda dapat menemukan beragam menu jamu kekinian yang sekarang sudah dimodifikasi dengan unik gitu.
Kira-kira enak gak ya?
Ada anchor CNN Indonesia Anissa Pagi sudah icip-icip dan mengeksplor dunia jamu kekinian.
Kita lihat dulu sambil nungguin ini nih selesai ya.
Nah, buat Anda penggemar jamu pasti udah nggak asing dengan yang namanya asam jawa.
Karena sering ditemukan nih di racikan tradisional jamu.
Tapi pernah bayangkan nggak sih kalau asam Jawa diubah menjadi racikan modern?
Wah, kira-kira rasanya kayak apa?
Langsung aja yuk kita bikin bareng-bareng.
Nah, sekarang saya udah bersama dengan Mas Nur.
Seorang acaraki yang akan membuat jamu kekinian ya Mas ya. Betul.
Untuk namanya kita bikin Green Tamarind.
Nah, Gerintamari ini terdiri dari apa aja nih Mas bahan-bahannya?
Ada di sini ya.
Betul, ini untuk bahan-bahan penyintapan itu dari asam sama sawi dan lime.
Wah, ini dia Green Tamarind Shot yang menyehatkan.
Ya, siapa sangka rasa pahit dan wangi menyengat khas jamu ternyata bisa disulap menjadi minuman menyegarkan dan tentunya sehat.
Bisa membuat anak-anak muda tuh nggak ada jarak atau tidak takut minum jamu.
Karena kesannya kalau ngomongin kata jamu kan pahit.
Jamu itu obat orang tua gitu.
Saya ngeliat kan anak-anak juga suka ya minum seperti jus.
Sekarang juga lagi happening minum jus yang sehat, cold press juice. So.
Kita juga mengangkat gimana caranya menambahkan sayuran dan buah-buahan.
Tapi semua dari rangkaian komponen bahan-bahan jamu, yaitu dari akar-akaran, rimpang, batang, daun, bunga, buah, biji, kulit.
Itu bisa menjadi satu kesatuan pada saat memblend suatu minuman yang kekinian.
Kini saya akan ajak Anda untuk semakin jauh.
Menjelajah dunia jamu kekinian.
Karena bukan hanya resep, cara pengolahannya pun sudah dimodifikasi menjadi semakin kreatif dan modern.
Acaraki adalah sebutan untuk peracik jamu yang kini ingin kembali dipopulerkan kepada generasi milenial.
Dengan konsep bar modern, jamu diracik menggunakan teknik pengolahan kopi.
Tanah Indonesia sangat subur.
Kencur dari daerah yang beda.
Kunyit dari daerah yang berbeda.
Jahe dari daerah yang berbeda.
Menghasilkan cita rasa yang berbeda juga.
Kita ada 15.773 resep yang bisa dieksplorasi.
Kenapa yang diminum semuanya hanya teh?
Beberapa menu yang merupakan jamu unik melalui proses yang kekinian ya atau yang modern.
Tadi saya sudah coba beras kencur yang disaring dan rasanya itu sangat light.
Jadi ini pas untuk Anda yang baru coba.
Jamu begitu karena rasanya ringan banget ya di mulut.
Lalu selanjutnya saya tadi udah cobain Saranti.
Waduh, ini enak banget nih.
Karena ini isinya juga beras kencur yang lebih pekat, namun dicampur dengan susu dan juga creamer.
Rasanya sudah lebih manis dan juga creamy.
Dan terakhir ini menyegarkan.
Pas banget nih buat pagi hari biar menjalani harinya lebih seger ya.
Yaitu adalah golden sparkling.
Golden Sparkling ini adalah kunyit asam yang dicampur dengan soda yang dibuat sendiri.
Pokoknya enak banget deh.
Jadi, sembari mencicipi nikmatnya jamu masa kini,
Tak ada salahnya kita belajar nilai filosofis dan sejarah di balik racikan jamu.
Agar wisata kuliner kali ini dapat sekaligus melestarikan budaya Indonesia.
Anissa Pagi, Warsa, Jakarta.